Kita beralih ke informasi lain, jika Anda menyukai wisata air yang memacu adrenalin,
Wisata River Tubing di Sungai Dlundung, Kabupaten Mojokerto layak Anda coba.
Aliran sungai yang deras disertai rintangan bebatuan dijamin membuat pengunjung tertantang.
Nah, berikut liputannya untuk Anda.
Lokasi wisata ini berada di Desa Ketapanrame, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto.
Gapura masuk lokasi wisata Coban Dundung akan menyambut kedatangan wisatawan yang berkunjung.
Ya, River Tabing Sungai Dlundung memanfaatkan sungai yang berasal dari dua air terjun di Pegunungan Welirang.
Aliran sungai yang cukup deras dan air yang sangat jernih menambah daya tarik pengunjung.
River tubing di Sungai Dlundung cukup murah.
Dengan biaya per orang Rp25.000, pengunjung akan didampingi guide profesional.
Dan peralatan pengamanan maksimal mulai dari rompi, pengaman punggung, lutut dan siku serta helm.
Sebelum meluncur dari derasnya aliran sungai, peserta harus melakukan penyesuaian suhu air dingin dengan berbasah-basahan.
Dengan panjang 350 meter, sepanjang jalur terdapat rintangan batu yang sudah ditata sedemikian rupa sehingga tidak membahayakan pengunjung.
Ada tiga dam.
Di aliran Sungai Dundung dengan potensi tantangan masing-masing.
Di start awal, pengunjung dilepas sendiri-sendiri.
Memasuki dam kedua, pengunjung akan dijadikan satu dengan pengunjung lain sehingga terlihat panjang dan meliuk-liuk setiap melewati tantangan batu dan jeram sungai.
Sedangkan di dam ketiga, pengunjung kembali dilepas sendiri dengan aliran yang landai.
Meski aliran air deras dan penuh bebatuan besar, namun hal tersebut tak menyurutkan nyali pengunjung.
Bahkan, mereka sangat tertantang untuk menaklukkan.
Melakukan river tubing ini.
Meski masih satu bulan dibuka, river tubing di Sungai Dlundung ini banyak dikunjungi wisatawan lokal, terutama di hari libur Sabtu dan Minggu.
Jadi kalau dihitung dari 1,5 tahun ini, jumlah pengunjung meningkat sangat cukup signifikan sekali.
Bagaimana? Anda penasaran dengan river tubing Sungai Dlundung ini?
Agung Wibowo, Mojokerto.